Berdasarkan situs corona.jakarta.go.id, terlihat zona kuning memenuhi hampir seluruh wilayah DKI Jakarta.
Dan menyisakan beberapa daerah yang masih berstatus zona merah.
Data menunjukkan pada periode 10 hingga 16 Agustus terdapat 7 kelurahan yang masih berstatus zona merah.
Kemudian data terbaru pertanggal 16 Agustus sore, wilayah yang masih berstatus zona merah berkurang menjadi 3 kelurahan.
Salah satu kelurahan yang masih berstatus zona merah ialah Kelurahan Cibubur, Jakarta Timur.
Ketua RT 6 RW 3 Sumarsono membenarkan jika wilayahnya masih masuk ke zona merah.
Awalnya kita nol terus awalnya, awal nol terus tuh.
Semua RT ada 12 RT di lingkungan RW 3 ini, itu semua kena itu.
Nah sekarang ini justru sudah nol, kita malah kena sendiri ini.
Ya, itu aja yang saya sampaikan.
Meski.
Di situs corona.jakarta.go.id wilayah di Kelurahan Cibubur ini masuk dalam daftar zona merah.
Namun tidak ada pemberlakuan khusus seperti penutupan jalan atau pelarangan masuk ke wilayah ini.
Lantaran warga yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Mayoritas melakukan isolasi mandiri di luar wilayah ini.
Seperti di tempat-tempat yang telah ditetapkan oleh pemerintah.
Seperti Wisma Atlet ataupun Pasar Rumput.
Menanggapi turunnya status zona merah ke zona oranye dan kuning di Jakarta.
Budiman mengatakan kondisi DKI Jakarta saat ini bisa dikatakan terkendali.
Ya, sekarang PPKM-nya memang bisa turun ke level 3.
Sebetulnya kedua pun sudah bisa.
Tapi menurut saya harus tetap dipatuhi lah.
Leveling ketiga, kedua, itu jangan diloncat-loncat.
Dan masukan saya juga bahwa walaupun levelingnya menurun, jangan.
Kita tidak memperhatikan konsistensi di 3T.
T, kemudian 5M dan vaksinasi ini menjadi tiga strategi yang tidak boleh diabaikan.
Meski mayoritas wilayah DKI Jakarta sudah memasuki zona oranye dan kuning.
Warga diimbau untuk tetap mematuhi 3T dan 5M.
Karena perubahan status zonasi bisa berubah sewaktu-waktu.
Dan pemerintah juga diharapkan bisa terus berupaya menekan penyebaran COVID-19.
Iqbal Kiarso, Fajar Indrajaya, Jakarta.